Allah, minta maaf sudah berbohong ya Allah.
Sebagian orang mencintai yang lain untuk mengambil keuntungan.
Tapi jika sudah tidak bisa lagi mengambil keuntungan.
Cinta pun hilang.
Edward bangun atuh.
Tidur yang benar.
Em pikir dulu teh Em bakalan bisa bikin Kang Aceng mencintai Em, Mak.
Jadi Kang Aceng teh merasa dicintai.
Dan Kang Aceng akan balik mencintai EM.
Em memang gak cukup cantik untuk dicintai.
Em juga bukan perempuan yang sukses.
Sudah.
Kamu belum istirahat.
Sekarang kamu istirahat, Ceng.
Pikirkan semuanya baik-baik.
Kita ini sudah tua.
Sudah punya anak.
Apalagi yang kita cari?
Kalau terjadi hal-hal yang buruk, si EM tidak bisa kita salahkan, doi.
Emangnya yang salah siapa, tukang Dadang?
Yang salah ya si Aceng atuh. Keterlaluan dia. Bandel sih.
Bandel apa genit, Kang Dadang?
Kenapa saya terlahir gak seberuntung yang lain, Mak?
Jangan bicara begitu, Em.
Kan memang kenyataannya seperti itu.
Kamu emang cantik, Em. Cantik.
Emma sudah tahu cucu.
Em juga udah ketemu sama pemilik warung.
Tapi Em nggak tahu ada siapa.
Sekuat apa pun EM coba bertahan.
Tapi Eem pasti gak akan sanggup, Mak.
Mereka lebih cantik.
Pasti gak akan sanggup melawan mereka.
Kok tidak diantarkan papi kamu?
Lagi mau jalan sendiri, Om.
Ini bawa sendirinya.
Kamu harus mandiri, ingat.
Kamu senang gak mami kamu pulang?
Dulu aku juga kayak gitu.
Takut pas ibu bapak mau pisah.
Bingung mau ikut sama siapa.
Kumaha damang, Kang?
Ada yang bisa di.
Saya teh mau tanya sama Kang Dadang.
Apa yang Kang Dadang tahu tentang Kang Aceng?
Saya mah yakin Kang Dadang pasti tahu banyak.
Cerita atuh semuanya ke saya, Kang.
Jujur ya, Aceng itu memang.
Suka godain perempuan-perempuan lah.
Ya kan kamu tahu sendiri Aceng bagaimana suami kamu.
Tapi ya tidak serius.
Oh, setahu saya mah tidak ada pacar kok.
Kang Dadang teh jangan suka nutup-nutupin atuh, Kang.
Tidak, saya tidak nutup-nutupin.
Si Aceng mah memang begitu ya.
Seperti saya bilang tadi, suka godain perempuan lah.
Sejauh ini mah tidak ada yang serius.
Ada yang mau sama dia, tapi.
Acengnya tidak mau.
Kang Dadang teh pasti ngebelain temen.
Tapi gak apa-apa.
Ya sudah, kalau gitu saya pamit dulu ya, Kang.
Allah, minta maaf sudah berbohong ya Allah.
Sebagian orang mencintai yang lain untuk mengambil keuntungan.
Tapi jika sudah tidak bisa lagi mengambil keuntungan, cinta pun hilang.
Juga.
Nah.
Sobri jalan dulu ya.
Em beneran pulang?
Sobri dengar sih begitu.
Kok sepi-sepi aja?
Ya, Sobri nggak tahu, Pak.
ya sudah pak
ya sudah pak
ya sudah pak
ya sudah pak
ya sudah pak
ya sudah pak
ya sudah pak
ya sudah pak
ya sudah pak
ya sudah pak
ya sudah pak
ya sudah pak
ya sudah pak
ya sudah pak
ya sudah pak
ya sudah pak
ya sudah pak
ya sudah pak
ya sudah pak
ya sudah pak
ya sudah pak
ya sudah pak
ya sudah pak
ya sudah pak
ya sudah pak
ya sudah pak
ya sudah pak
Mi, Mi, Mi, Mi, Mi.
ya sudah pak
Sebentar.
Aja nih.
Kasih papi.
ya sudah pak
Untuk ngejelasin.
Biar Mami tahu kalau Mami adalah segalanya untuk Papi.
Ngapain kamu di situ?
Recehannya tadi jatuh.
Oh, nanti kalau ada pembeli ya, awasin aja.
Soalnya ada aja yang beli, tapi niatnya mencuri.
Ya, kerja yang baik ya.
Mana nih Idah sama Iyah?
Kok gak dateng-dateng, ditungguin dari tadi.
Ngapain? Kamu mau ke mana? Mau ke
Pasar, Mak. Hati-hati ya. Ya. Jadi pergi.

Waalaikumsalam. Deh, jangan lama.
Iya, Mak.

Bye.